Erick Thohir menyebutkan bahwa Indonesia bisa mendistribusikan 30 juta dosis vaksin untuk 15 juta warga pada akhir 2020.
Dengan syarat uji klinis berjalan dengan baik.
Hal ini disampaikan oleh Erick Thohir dalam rapat dengar pendapat bersama Komisi 9 DPR RI.
Menteri Kesehatan dan Satgas COVID-19 di Gedung Parlemen Senayan Kamis sore.
Pengadaan 30 juta vaksin ini merupakan komitmen awal Indonesia.
Dengan perusahaan Uni Emirat Arab G42 dan perusahaan asal Tiongkok Sinovac.
Erick menjelaskan satu orang akan mendapatkan dua kali vaksin dalam jeda waktu 2 minggu.
Dengan catatan kedua vaksin ini baru akan memberikan imunitas jangka pendek.
Yakni 6 bulan hingga 2 tahun.
Dan tentu kapasitas daripada UAE itu ada 220 juta.
Tetapi komitmen pada hari ini untuk tahun 2020 adalah 10 juta vaksin.
Dan di tahun 2021 50 juta vaksin.
Jadi kalau dikumulatif dari dua kerjasama UAE dan Cina ini.
Kita akan mendapatkan 30 juta vaksin di tahun 2000.
Tentu sesuai dengan kalau uji klinisnya berjalan dengan baik.